Ya, malam tahun baru 2020 tinggal beberapa jam lagi.
Sejumlah perayaan menyambut tahun baru 2020 diselenggarakan di ibu kota Jakarta ya.
Ya, benar sekali Amel, untuk mengatur jalannya perayaan Tahun Baru.
Dinas Perhubungan DKI Jakarta juga membuat rekayasa lalu lintas di beberapa titik.
Panggung hiburan dalam rangka merayakan Tahun Baru 2020 didirikan pada beberapa titik.
Salah satunya adalah Bundaran HI dan juga di Selasa 31 Desember 2019.
Rekayasa lalu lintas dimulai pukul 2 siang.
Yang dipusatkan di Jalan MH Thamrin dan Jenderal Sudirman.
Rekayasa lalu lintas tahap 2 dilakukan pada pukul 5 sore hingga 1 pagi.
Dari arah utara menuju selatan dan sebaliknya.
Mulai dari Simpang Harmoni hingga Bundaran Senayan.
Pada pukul 8 malam hingga 1 pagi, kendaraan dari arah timur ke barat maupun sebaliknya.
Pada simpang Jalan Budi Kemuliaan menuju Medan Merdeka Selatan.
Simpang Kebon Sirih menuju MH Thamrin.
Simpang Wahid Hasyim menuju MH Thamrin.
Dan Bundaran HI ditutup total.
Nah, tadi kita sudah mendapat laporan dari puncak.
Sekarang kita akan mendapat laporan langsung dari pusat Jakarta di wilayah Monas.
Dan untuk memantau langsung persiapan malam tahun baru di Monas,
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Priscila Dauhan.
Ya, Priscila, bagaimana persiapan acara di Monas nanti malam?
Iya, Amel dan juga Maggie, benar sekali kalau memang beberapa jam lagi menuju malam pergantian tahun baru.
Menjadi salah satu pusat di DKI Jakarta.
Kawasan Monas ini sudah mulai dipadati oleh pengunjung.
Sejak tadi pagi saya sampai di sini, ini sudah banyak juga warga yang datang.
Terlihat ya di belakang saya.
Sudah mulai banyak warga yang datang untuk kemudian mulai menikmati suasana kota Jakarta.
Menjelang malam pergantian tahun baru nanti.

Beberapa warga mengaku kalau mereka belum tentu menghabiskan malam tahun baru di Monas.
Karena memang pusat kegiatan ini akan ramai dan dipusatkan di kawasan Bundaran Hotel Indonesia.
Namun jangan khawatir karena ada juga kegiatan yang bisa Anda lakukan di kawasan Monas.
Nantinya Monas akan menyelenggarakan kegiatan video mapping.
Dan juga pertunjukan air terjun penari.
Dari mulai pukul 7 malam, 8 malam, 9 malam, setengah 11 malam dan juga setengah 12 malam.
Menjelang detik detik pergantian malam tahun baru.
Nantinya juga warga DKI Jakarta ataupun warga sekitar DKI Jakarta ini akan dimanjakan dengan beragam pertunjukan yang ada di sini.
Meskipun memang tidak seperti tahun sebelumnya, Maggie dan juga Amel.
Di mana ada panggung-panggung hiburan di kawasan Monas pada tahun lalu.
Namun pada tahun ini berbeda karena pertunjukan musik ini akan dipusatkan di kawasan Bundaran Hotel Indonesia.
Namun jangan khawatir karena masih juga ada kegiatan yang bisa dilakukan di sini begitu.
Dan untuk menghabiskan siang sore ini, Maggie dan juga Amel, menjelang nanti malam.
Juga ada beberapa kegiatan yang bisa dilakukan.
Misalnya tadi saya juga sempat mencoba meminjam sepeda begitu di kawasan Monas selama 1 jam secara gratis.
Hanya dengan menukarkan KTP saja, kemudian juga bisa mencoba motor listrik dan juga bisa naik mobil keliling.
Dan juga bus pariwisata di kawasan Monas secara gratis.
Itulah beberapa kegiatan yang bisa dihabiskan di Monas dan kita tunggu bersama seperti apa keseruannya nanti malam di kawasan Monas, Jakarta Pusat.
Kembali ke Anda, Amel dan juga Maggie.
Baik, semoga perayaan malam tahun baru malam ini berjalan lancar dan juga memberikan kebahagiaan untuk kita semua ya.
Priscila, terima kasih atas laporannya. Selamat bertugas kembali.